Makin buruknya kualitas udara dampak kebakaran hutan dan lahan atau karhutla di sejumlah daerah di Riau mengancam kesehatan warga.
Pemerintah bergerak dengan menyiapkan beberapa safe house sebagai tempat pengungsian bagi warga.
Dan untuk mengetahui seperti apa safe house yang telah disiapkan pemerintah, kami telah terhubung dengan jurnalis Transmedia Rian Novitra di Kota Pekanbaru Riau.
Selamat pagi, Rian.
Rian, bisa diceritakan seperti apa safe house yang telah disiapkan pemerintah untuk menampung pengungsi terdampak karhutla dan berapa jumlahnya?
Serta apa saja perlengkapannya di sana, Rian?
pemerintah bergerak dengan menyiapkan beberapa safe house yang telah disiapkan pemerintah untuk menampung pengungsi terdampak karut hutlah dan berapa jumlahnya
Mendirikan beberapa posko kesehatan dan rumah singgah untuk masyarakat yang terdampak ISPA. Di mana salah satunya yang kami pantau kemarin.
di mana di sini diakan ada air selir air dan oksigen murni untuk masyarakat yang rata rata perlu tanpa adanya pesan nafas
Masyarakat di sini akan mendapatkan fasilitas pelayanan kesehatan dan berobat gratis, di mana di sini disediakan ada air purifier dan oksigen murni untuk masyarakat yang rata-rata memerlukan adanya sesak nafas.
Rian, berbicara mengenai safe house ini bagaimana sebenarnya atau bisa Anda jelaskan?
Apakah ini layak untuk dihuni oleh warga masyarakat?
Dan apakah ini cukup memadai bagi mereka yang ingin tinggal di sini karena seperti yang Anda bilang,
Banyak fasilitas kesehatan, kemudian mungkin ada subsidi atau logistik yang diberikan oleh pemerintah setempat.
Ya, dari posko-posko kesehatan yang disediakan oleh pemerintah, kami hanya melihat masyarakatnya hanya satu dua orang datang.
Tidak sekali datang sekaligus banyak.
Misalnya dalam satu jam datang dua orang, dalam satu tiga datang dua orang.
Lalu mereka telah mendapatkan perawatan dan pengobatan lalu pergi pulang ke rumah masing-masing.
Dan berbeda dengan posko-posko yang disediakan oleh.
Sejumlah organisasi dan elemen masyarakat, di mana ada salah satu organisasi dari partai politik.
Itu justru lebih diminati oleh masyarakat karena memang pelayanannya lebih efektif.
Di mana masyarakat di sana ditampung, diberikan fasilitas pelayanan dengan maksimal.
Diberikan tempat tinggal, diberikan fasilitas air bersih, udara segar di dalam ruangan.
Begitu juga asupan makanan yang cukup untuk balita dan ibu hamil, seperti itu.
Ya Rian, kemarin kita tahu bahwa Presiden Jokowi sempat meninjau ke Pekanbaru Riau.
Apakah sudah ada langkah-langkah penanganan yang diarahkan ataupun diperintahkan oleh Presiden Jokowi?
Kepada pemerintah daerah setempat untuk memadamkan kebakaran hutan dan juga kabut asap di sana?
Ya, saat menggelar rapat terbatas di Pekanbaru Riau.
Presiden Jokowi juga sangat menyesalkan yang kebakaran hutan dan lahan masih terus terjadi di wilayah Riau.
Padahal pada rapat terbatas di Jakarta.
Presiden Jokowi sudah mengingatkan semua satgas.
Baik itu Satgas dari pusat maupun Satgas Karhutla untuk mengedepankan pencegahan.
Nah, kemarin Presiden Jokowi juga sempat melakukan sholat istisqa di Masjid Pangkalan Udara Rusmin Nurjadin.
Setelah itu Presiden Jokowi juga sempat memantau titik api kebakaran lahan di Desa Merbau.
Kecamatan Bunut, Pelalawan.
Di mana Presiden Jokowi melihat adanya luas lahan cukup luas di titik api ini.
Dan Jokowi menduga luas lahan yang mencapai 40 hektar lebih ini adalah sebuah kejahatan yang terorganisir.
Maka dari itu Presiden Jokowi meminta Kapolri saat itu mendampingi untuk melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Nah, di titik ini juga Presiden Jokowi mendapat informasi dari Satgas yang sedang berjibaku bahwa
Memadamkan api di lahan gambut ini.
Di mana Satgas sudah lebih dari satu bulan melakukan pemadaman di wilayah Desa Merbau ini.
Namun hingga kini apinya masih terus menyala karena lahan yang terbakar adalah lahan gambut.
Nah, melihat sulitnya pemadaman di lahan gambut ini,
Presiden Jokowi kembali menekankan pada Satgas baik pusat maupun daerah.
Untuk kami menegaskan untuk terus melakukan pencegahan, di mana pencegahan lebih efektif.
Apabila gambut terbakar akan sulit untuk dipadamkan.
Dan butuh waktu berhari-hari bahkan berbulan-bulan seperti yang ada di Kecamatan Bunut ini.
Seperti itu, Heranov.
Baik, baik, terima kasih Rian Novitra langsung dari Pekanbaru Riau.